Dalam sesi menuju Pilkada DKI Jakarta 2017.
Kami akan menyoroti visi misi dan program kerja.
Yang dilontarkan para pasangan calon gubernur dan wakil gubernur.
Dan sorotan kami kali ini adalah program pembangunan infrastruktur.
Kami akan menyoroti pembenahan trotoar.
Sebagai pendukung infrastruktur jalan di Jakarta.
Salah satu program unggulan pasangan nomor urut 1.
Agus Harimurti Yudhoyono dan Silviana Murni.
Adalah memperbaiki manajemen sistem transportasi dan lingkungan Jakarta.
Menurut Sylviana Murni, selain layak dan tak terebut fungsi utamanya,
Trotoar juga harus bisa digunakan bagi warga penyandang disabilitas.
Sayang, Silvi tak memberikan penjelasan rinci ketika ditanya lebih jauh.
Seperti apa konsep memaksimalkan fungsi trotoar di jalan-jalan ibu kota.
Justru itulah saya bilang soal trotoar ini.
Memang kita kan apa sih fungsi trotoar?
Nah, kita mesti kembalikan lagi tuh. Fungsi trotoar itu adalah untuk para pejalan kaki.
Atau untuk mereka yang
Kalau mereka tidak diberi kesempatan untuk ada trotoar, bagaimana mereka bisa jalan?
Sementara bagi paslon Cagup Cawagup nomor urut 2,
Basuki Cahayapurnama dan Jarod Saiful Hidayat.
Pembenahan trotoar merupakan program yang telah dimulai intensif sejak keduanya menjabat.
Salah satunya dengan mengandalkan dana kewajiban tambahan.
Dari perusahaan pemilik gedung besar di jalan utama ibu kota.
Dari rencana, akan terbangun 2.600 meter trotoar yang layak bagi pejalan kaki.
Kewajiban tambahan semua yang punya gedung-gedung besar.
Jadi sekeliling gedung itu harus wajib bikin trotoar dan ducting.
Model contoh Tanah Abang.
Nanti kita akan selesaikan yang dari Monas menuju Bundaran HI.
Kamu bisa lihat model.
Itu ada sumur.
Supaya orang gali kabel, bornya dari bawah.
Kalau enggak, semua trotoar kita udah jadi, bongkar lagi.
Komitmen pembangunan trotoar yang layak juga memanusiakan pejalan kaki.
Juga menjadi salah satu komitmen pasangan calon gubernur dan wakil gubernur.
Nomor urut 3, Anies Baswedan dan Sandiaga Uno.
Menurut Sandiaga Uno, gagasan memperbaiki ruang publik bagi pejalan kaki ini.
Sudah ia canangkan sejak dulu.
Sandi sebelumnya juga berjanji akan berjalan ke balai kota satu hari setiap minggu.
Untuk memantau kualitas trotoar di Jakarta.
Kami komitmen bahwa karena saya menjalani sendiri dan saya berkomitmen juga.
Di awal tahun lalu, waktu belum ada Pak Agus dan calon-calon yang lain.
Bahwa kalau saya terpilih.
Satu minggu sekali saya akan jalan kaki ke kantor.
Untuk memastikan bukan hanya janji, tinggal janji.
Tapi itu terbangun dan saya bisa lihat dengan sendirinya.
Dengan dijadikannya pembangunan trotoar sebagai salah satu program unggulan,
Diharapkan nantinya, Jakarta akan menjadi kota ramah pejalan kaki.
Irwin Hiroshima Sayuki, CNN Indonesia.